Sementara itu calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 3 Anies Baswedan Jumat siang melakukan serangkaian kampanye ke beberapa tempat di wilayah Jakarta Utara.
Salah satu tempat yang didatangi Anies adalah permukiman padat penduduk di dekat bantaran rel kereta api.
Daerah yang dikunjungi Anies Baswedan antara lain adalah permukiman padat penduduk di Kelurahan Ancol, Kecamatan Pademangan, Jakarta Utara.
Anies pun bertemu dengan warga yang khawatir dengan kemungkinan penggusuran terhadap bangunan yang mereka miliki.
Anies berjanji akan memberikan solusi terkait hal tersebut. Pemukiman terlalu dekat dengan rel kereta api, potensi-potensi resiko akan tinggi. Jadi kita harus tegas.
Tinggal di sini puluhan tahun, secara undang-undang tinggal puluhan tahun, lebih dari 20 tahun, 30 tahun itu mereka memiliki hak untuk melakukan legalisasi.
Memastikan mereka hidupnya tidak terbengkalai hanya karena dilakukan pemindahan-pemindahan.